Kabar baik bagi pengguna moda transportasi kereta komuter Jabodetabek.
Perum Perumnas berencana membangun hunian seperti rumah susun di atas 3 stasiun kereta.
Pembangunan rumah susun Perumnas akan dilakukan di atas stasiun kereta atau lahan milik PT Kereta Api Indonesia.
Rumah susun akan dibangun sebanyak 5.000 unit, yakni di Stasiun Bogor, Depok, dan Tanjung Barat.
Sepertinya PT Kereta Api Indonesia melakukan diversifikasi bisnis ya selain di bisnis transportasi.
Setelah groundbreaking pada Februari 2017, rencananya di Stasiun Bogor dibangun 6 tower dengan 3.600 unit.
Stasiun Depok 600 unit, dan Stasiun Tanjung Barat 900 unit.
Perumnas menyiapkan dana hingga 3 triliun rupiah untuk membangun.
Rumah susun ini bersifat sewa jangka panjang selama 30 tahun dengan harga bervariasi mulai dari 6 hingga 12 juta rupiah per meter persegi.
Stasiun di atasnya itu anu.
Di atasnya itu bangunan, bangunan itu hunian.
Nah sekarang ya, sekarang itu masyarakat mau nyari transport kan yang paling bagus kan kereta api.
Karena komuter dia aja.
Nah, itu yang sekarang paling laris.
Jadi mereka tuh cukup udah punya di situ cicilan apa-apa, udah di situ tinggal turun naik kereta api.
Biaya transportnya berapa?
Ya semacam rumah susun gitu ya.
Ada yang tipe 45, ada yang tipe yang kecil juga.
Itu kapan mulai dibangun, Pak?
Secepatnya ya, secepatnya beliau mintanya Februari.
Kita coba.